Kita beralih ke informasi lain maksud kami.
Ini adalah kali ketiga Jennifer tersandung kasus penggunaan obat-obatan terlarang.
Jennifer Dunn sempat mengungkapkan penyesalan atas perbuatannya.
Yang kembali terjerat dalam kasus penggunaan obat-obatan terlarang.
Meski demikian, tak tampak raut kesedihan dari wajah model cantik ini.
Jennifer serta rekan prianya ditangkap pada Senin malam.
Di kediamannya di Jalan Bangka 11C nomor 29, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dari mereka, polisi menyita satu paket narkoba jenis sabu-sabu seberat 0,6 gram.
Beserta alat hisapnya.
Saat ini polisi masih memburu seseorang yang diduga sebagai pemasok narkoba.
Dari FS ini ternyata ada seseorang perempuan yang memesan. Sudah berapa kali memesan itu. Jadi inisial JD.
Jennifer tercatat sudah 3 kali ditangkap polisi atas kasus penyalahgunaan narkoba.
Ia pertama kali ditangkap pada 2005 karena kedapatan memiliki ganja.
Saat itu usianya masih 15 tahun.
Selanjutnya pada Oktober 2009, Jennifer kembali tersandung kasus yang sama.
Ia ditangkap karena memiliki 7 butir ekstasi di rumahnya.
Jennifer divonis 4 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Pada 2010 atas pemilikan narkoba dan mendekam di rutan Pondok Bambu.
Kuasa hukum Jennifer Dunn, Firman Chandra menggelar jumpa pers di kantornya pada Selasa malam.
Firman berharap Polda Metro Jaya tidak membawa kasus ini ke meja hukum.
Kerabat Jennifer juga meminta polisi merehabilitasi Jennifer.
Firman Chandra, kerabat sekaligus kuasa hukum Jennifer Dunn mengatakan sudah bertemu dengan Jennifer.
Artis yang biasa di.
Panggil JJ itu mengaku hilaf dan sangat menyesal telah mengkonsumsi barang haram dan tertangkap untuk ketiga kalinya.
Jennifer berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya mengkonsumsi narkotika.
Firman Chandra beserta dengan kerabat lainnya berharap kepada polisi agar kasus ini tidak sampai ke pengadilan dan Jennifer bisa direhabilitasi.
Jadi kami berharap sebenarnya kasus ini selesai tidak panjang.
Tidak sampai ke pengadilan.
Pengadilan.
Karena Mbak JJ cerita ke kami tidak akan mengulangi lagi.
Pertama, kedua adalah penyesalan.
Jadi mudah-mudahan penyidik dalam hal ini Polda Metro, Direktorat Narkoba, melihat nawaitu Jennifer itu diijabah.
Agar tidak terjadi kasus yang berkepanjangan.